Pertanyaan dari Yang Mulia Saldi Isra mengenai alokasi dana kunjungan presiden dan dana bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Telah disampaikan oleh Bapak Menko tadi bahwa bantuan kemasyarakatan dari Presiden bukan merupakan bagian dari Perlinsos.
Dana operasional presiden diatur oleh Peraturan Menteri Keuangan 48 2008 yang diubah dengan Peraturan Menteri Keuangan.
106 tahun 2020.
Sementara dana kemasyarakatan presiden diatur dalam Peraturan Menteri Sesnek Nomor 2 Tahun 2000.
Kegiatan yang bisa dicakup di dalam dana kemasyarakatan oleh presiden dan wakil presiden dalam hal ini adalah.
Dan bantuan ini bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.
Untuk ilustrasi tahun 2019 dana operasi presiden, dana.
Ini adalah 110 miliar anggaran, realisasinya 57,2 miliar atau 52%.
Tahun 2020 alokasi anggaran 116,2 miliar, realisasi 77,9 miliar atau 67%.
Tahun 2021 119,7 miliar, realisasinya 102,4 atau 86%.
Tahun 2022 alokasi anggaran 160,9 miliar, realisasi 138,3 miliar atau 86%.
Tahun 2023 alokasi anggaran 156,5 miliar, realisasinya 127,8 atau 82%.
Dan tahun 2024 ini alokasi anggaran untuk dana operasi presiden dan bantuan kemasyarakatan 138,3 miliar.
Sampai dengan bulan ini, bulan Maret, April ya, adalah 18,7 miliar atau baru 14%.
Yang mulia Bapak Arsul Sani tadi menanyakan mengapa di dalam Undang-Undang APBN.
APBN 2024 tidak terdapat pasal 27 seperti yang ada di dalam Undang-Undang APBN 2024.
Pada saat itu pemerintah bersama dengan BPJS harus bekerja sama untuk penanganan permasalahan kesehatan.
Dan masalah sosial terutama untuk tenaga kesehatan.
Dengan berakhirnya status pandemi, maka pasal 27 tersebut disepakati oleh presiden, oleh pemerintah dan DPR tidak diperlukan lagi.
Tidak ada lagi di dalam Undang-Undang APBN 2022.
Yang mulia Bapak Arsul Sani menanyakan kenapa Perlinsos sesudah COVID anggarannya masih tetap tinggi.
Tadi sudah dijawab, kami akan ulangi dengan lebih detail.
Kenaikan dari anggaran perlinsos periode 2022 hingga 2025.
Terutama akibat kenaikan dari harga minyak bumi, perubahan kurs, dan volume dari subsidi.
Jadi bagian dari anggaran perlinsos yang paling besar naiknya atau yang mengalami perubahan sangat besar adalah pada bagian subsidi, terutama subsidi energi.
Namun subsidi pupuk juga tahun 2024 ini meningkat cukup.
Besar. Sehingga anggaran subsidi naik dari 211,8 triliun tahun 2021 naik menjadi 291 triliun tahun 2022.
Tahun 2023 naik lagi menjadi 332,5 triliun dan tahun 2024 ini dianggarkan 340,7 triliun.
Sementara anggaran perlinsos dari kementerian lembaga yang lain serta dari Kemensos relatif tidak berubah.
Perubahannya seperti yang tadi telah saya sampaikan pada pidato pembuka.
Yaitu untuk Kemendikbud karena ada unit cost pada pendidikan menengah.
Dan kemudian di Kemensos karena menambah untuk aktivitas lansia.
Untuk ilustrasi, harga minyak tahun 2021 68 dolar, 2022 melonjak ke 94,5.
Tahun 2023 dan 2024 ini menggunakan asumsi dan sekitar 82.
Untuk nilai tukar tahun 2021 14.312, 2022 naik ke 14.800.
Dan tahun 2024 menggunakan APBN asumsi 15.000.
Volume solar juga meningkat sangat cukup tinggi.
Tahun 2020 14,3 juta liter.
Tahun 2021 naik ke 15,8 juta liter.
2022 di 15,1 juta.
Tahun 2023 melonjak ke 17 juta.
Dan di 2024 dialokasikan 19 juta liter.
Ini yang menggambarkan bahwa perlinsos di tahun 22 hingga 24 meskipun pandemi telah selesai tetap tinggi karena
Subsidi yang merupakan bagian dari perlindungan sosial mengalami kenaikan, terutama untuk subsidi energi.
2024 subsidi pupuk juga mengalami kenaikan. Mungkin demikian, Yang Mulia Ketua dan Hakim Mahkamah Konstitusi, dari berbagai.
Pertanyaan yang sesuai dengan bagian kami. Terima kasih. Saya Audrey Chandra, saksikan program.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.